Ketika di Yogyakarta,
Pernahkah Anda merasa terbatas saat memilih sarapan?
Karena hanya kembali ke yang itu-itu saja.
Kali ini saya mengajak Anda sarapan di lokasi dan rasa yang tidak itu-itu saja.
Ini adalah Pasar Ngasem di Yogyakarta.
Saya akan ajak Anda untuk menikmati sarapan dengan pengalaman yang berbeda.
Pasar Ngasem berlokasi di kawasan wisata Taman Sari.
Yang artinya masih berada di dalam benteng Keraton Yogyakarta.
Waktu tempuhnya sekitar 10 menit saja dari kawasan Malioboro.
Sebelum makan berat, saya butuh makanan pembuka.
Pilihannya ada pada apem beras Buwanti yang sudah berjualan sejak tahun 2000.
Apem beras dibuat dari tepung beras, santan, gula, garam, ragi, dan parut.
Kelapa muda.
Pembuatan apem biasanya selesai sekitar jam 9 pagi.
Jadi, kalau tidak segera datang, Anda mungkin tak akan kebagian.
Apem ini dihargai Rp3.500 per buah.
Mau bungkus, Mbak.
10 ya Mbak ya.
Boleh yang icip ya? Boleh.
Biasanya lebih enak.
Apem beras ini rasanya percampuran antara manis dan gurih.
Kan di dalamnya juga ada parutan kelapa muda.
Sudah dapat makanan pembuka, kini saatnya menikmati makanan berat.
Kios Yu Ngademi ini menjual berbagai macam jenis.
Sayur dan lauk.
Ya, kalau Anda bosan makan nasi, di sini Anda bisa membeli bubur.
Buburnya bisa disajikan dengan sayur krecek dan bobor kelor.
Apa ya cita rasa dua sayur andalan di sini?
Bobor kelor ini cita rasanya manis dan ada gurihnya.
Rasanya ini adalah pedas dan ada asinnya.
Karena mempunyai dua cita rasa yang berbeda.
Anda bisa bereksplorasi dengan mencampur dua sayur ini.
Untuk mendapatkan sensasi rasa yang lebih lengkap.
Yu Ngademi mulai membuka usahanya ini?
Anaknya masih kecil-kecil ya.
83 sejak jualan.
Anakku masih kecil-kecil.
Sekarang udah punya anak.
Bubur krecek dihargai Rp10.000.
Sementara sayur bobor kelor Rp5.000 saja.
Bila ingin menambah aneka lauk lain,
Mulai harga Rp2.000 hingga Rp9.000.
Di warung Yu Ngademi,
Saya memang membatasi makan.
Karena saya masih akan singgah sarapan.
Di satu warung lainnya.
Yang juga cukup dikenal di Pasar Ngasem.
Warung Mbah Sirep ini sudah buka sejak satu dekade lalu.
Berbeda dengan warung Yu Ngademi.
Dua sayur andalan Basirep adalah.
Oseng genjer, dan brongkos.
Anda bisa mempunyai banyak pilihan menu.
Total ada sekitar 30 menu.
Yang disiapkan setiap harinya.
Seperti berbagai macam sayur dan lauk pauk.
Nah, yang satu ini adalah salah satu
Brongkos ini terdiri dari
Tahu, kacang, kemudian ada telur.
Yang dimasak dengan santan yang kental.
Nah, kalau kita lihat ini kenapa warnanya hitam?
Karena di dalam santan juga diberi.
Sehingga warnanya bisa lebih gelap.
Cita rasanya gurih tentu saja.
Karena dimasak dengan santan.
Dan juga ada sedikit rasa pedas.
Tapi ini menambah nikmatnya.
Saatnya mencoba oseng-oseng genjer.
Untuk yang belum tahu,
Genjer adalah sejenis sayuran yang biasa hidup.
Di sawah atau perairan dangkal.
Tekstur dari genjernya ini masih ada kretes-kretesnya.
Dan juga asin.
Ada sedikit gurih.
Tapi karena ini juga ada cabenya.
Maka ada cita rasa pedas.
Meski berada di Yogyakarta,
Pelanggan warung ini kebanyakan datang dari luar kota.
Yang makan itu orang luar-luar.
Masakan orang luar-luar.
Di sini, nasi brongkos telur dihargai Rp15.000.
Sedangkan nasi sayur genjer dihargai Rp8.000.
Perut saya sudah tidak keroncongan lagi.
Tapi sepertinya masih ada yang kurang ya.
Saya butuh minuman yang selain meredakan haus,
Nah, salah satu minuman hangat atau wedang.
Di gerai Mbak Marsue ini adalah Sendang Ayu.
Namanya Wedang Sendang Ayu.
Wedangnya cukup unik karena isinya ada rempah-rempah.
Ada jahe, kemudian ada cengkeh, kemudian ada serai.
Lalu ada jeruknya.
Jeruknya ada dua macam, jeruk nipis dan jeruk untuk wedang.
Tapi yang menarik adalah ini.
Selain Sendang Ayu, ada Wedang Ngunjuk Tuwuk.
Yang dalam bahasa Indonesia berarti minum yang mengenyangkan.
Hampir sama seperti Sendang Ayu.
Di dalam ngunjuk tuwuk ditambahkan.
Tape ketan, dan tape ketela.
Selain dua minuman tadi,
Ada sejumlah minuman lain yang mungkin namanya.
Baru Anda dengar saat ini.
Harga minuman ini bervariasi mulai Rp7.000.
Sementara untuk Sendang Ayu di harga Rp14.000.
Dan ngunjuk tuwuk di harga Rp13.000.
Di warung Bamarsue, saya ditemani sepasang suami istri yang tinggal di Jakarta.
Namun mereka sudah langganan sarapan di Pasar Ngasem ketika datang ke Yogyakarta.
Mereka mengaku sejak pagi di Pasar Ngasem.
Dan sebelumnya telah sarapan juga di tempat yang sama seperti saya.
Istimewa, Bu, ya.
Saya itu senang kalau habis dari Jakarta kan.
Capek begitu santai di sini minum itu langsung.
Dalam berapa menit itu langsung segar.
Kalau Anda ingin sarapan di sini,
Sebagian besar pedagang di los makanan buka mulai jam 6 pagi hingga 12 siang.
Namun bila kondisi ramai pelanggan,
Tak jarang mereka tutup lebih cepat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.